Jelang puncak acara KTT G20, persiapan untuk penjemputan para delegasi juga terus dipersiapkan.
Sejumlah mobil yang digunakan untuk menjemput tamu negara mulai berdatangan di kawasan VIP bandara sejak Minggu pagi.
Mobil listrik digunakan untuk menjemput para tamu negara peserta KTT G20 yang telah tiba di bandara menuju lokasi acara di kawasan Nusa Dua.
Dijadwalkan para delegasi dan kepala negara peserta KTT akan tiba di Bali mulai hari ini hingga Senin besok.
Sebelumnya, Direktur PT Angkasa Pura I, Faik Fahmi menyebutkan pihaknya selaku pengelola bandara siap menyambut kedatangan para delegasi.
Sedangkan untuk pengamanan dan pengawalan para delegasi merupakan tanggung jawab dari TNI Polri.